Tawuran antar supporter pertandingan futsal antar sekolah menengah kejuruan terjadi di Banyumas, Jawa Tengah, Sabtu siang. Peristiwa ini menyebabkan tiga supporter harus dilarikan ke
Karena mengalami luka. Polisi yang tiba di lokasi kejadian berusaha membubarkan tawuran. Tawuran dapat dihentikan setelah beberapa pelaku tawuran ditangkap polisi. Mereka kemudian dibawa ke kantor Satreskrim Polresta Banyumas.
Untuk dimintai keterangan. Tak hanya itu, polisi juga memanggil seluruh panitia pertandingan untuk dimintai keterangan. Dari kejadian tersebut ada 41 orang yang kita amankan untuk kita lakukan pemeriksaan guna mendalami daripada kejadian tersebut. Kemudian dari TKP sendiri ada beberapa fasilitas kantor yang dirusak. Dan akibat tawuran ini, pertandingan futsal antar SMK se-Banyumas Raya akhirnya dihentikan. Sejumlah remaja ditangkap tim patroli Perintis Polda Metro Jaya.
Di Jalan Madrasah 1 Kebonjeruk, Jakarta Barat pada Sabtu dini hari.
Dari hasil penangkapan 7 remaja tersebut,
Petugas juga mengamankan dua senjata tajam dari tangan pelaku.
Penangkapan ketujuh orang remaja tersebut berawal dari tim presisi.
Yang tengah menggelar patroli rutin.
Mendapatkan laporan bahwa ada sekelompok remaja tengah berkumpul.
Diduga akan melakukan tawuran.
Tim Liputan CNN Indonesia.